Lo kenapa minta gue ketemu di sini?
Anak serigala bikin masalah.
Ini bukan tentang anak geng serigala atau anak geng warrior.
Emangnya lo gak mau maafin si Raya?
Lo yakin dia beneran? Nggak pura-pura?
Ya kalau gue denger dari suaranya sih kayaknya dia nggak pura-pura deh.
Ya, tapi ini kan bukan urusan lo.
Kal, kalau dia beneran dipukulin sama suaminya.
Kasian kan dia?
Berarti.
Lo masih cinta sama dia?
Bukannya cinta, cuman gue kasihan aja sama dia.
Ya kalau kasihan berarti lo masih cinta sama dia dong.
Masa gue gak boleh kasihan sama dia?
Apalagi dia pernah ada di hati gue.
Ya, terserah lo dah.
Dalam kajian ilmu hitung atau
Aritmatika yang melibatkan bilangan-bilangan real.
Kita sering dihadapkan pada masalah.
Menjumlahkan satu bilangan dengan bilangan itu sendiri.
Jadi seperti yang saya jelaskan.
Bener gak ya Adriana?
Jangan-jangan cuma alasan dia doang.
Tapi kalau emang benar.
Kasian juga dia sampai dipukulin sama suaminya.
Pertanyaannya apa, Pak?
Dari tadi kamu tuh bengong, bengong, bengong.
Kamu mikirin apa sih, Boy?
Dari tadi tuh saya mikirin.
Buat nyariin jodoh buat bapak.
Saya peringatkan ke kamu ya.
Jangan pernah mikir kayak gitu lagi.
Saya nggak ada waktu untuk mikirin kayak gitu.
Saya aja udah mikirin bertahun-tahun, sekarang aja belum dapet jodohnya.
Kita memang tidak bisa mengubah masa lalu.
Tapi kita bisa mengubah masa depan menjadi lebih baik kalau kita semangat.
Kata siapa, Pak?
Mas, aku boleh ke salon gak?
Aku pengen creambath.
Udah lama gak creambath.
Sekalian aku mau mani pedi.
Biar nanti Mas anterin.
Gak usah, Mas.
Aku pergi sendiri aja.
Kasihan kan Mas.
Pasti masih banyak kerjaan tuh kan.
Masih banyak kerjaan.
Kalau Mas nungguin di salon juga kan lama tau loh.
Kalau cewek perawatannya kan bisa berjam-jam.
Ntar Mas bosen lagi aku.
Kasian suami tercinta aku bisa bosan.
Tapi beneran nih, nggak perlu diantar.
Aku pergi dulu ya.
Padahal saya pengen ikut.
ah ada lagi
Ya lu dari tadi gue panggilin.
Ya kenapa sih, Jin?
Makeup artis yang suka lo makeup makeupin.
Waktu di film-film kan?
Tuh, ye tahu.
Ya udah kalau gitu make upin gue.
Di sini agak besar tapi kayak abis ditonjok gitu.
Kok begitu sih, Cin?
Mendingan ye tonjokin aja mukanya ke tembok.
Gimana kalau Y aja yang gue pentokin mukanya ke tembok?
Ye, jangan ngambek gitu dong, Cin.
Yaudah, Eke percantik mukanya.
Gak usah kecantikan.
Kalau cantik memang udah cantik.
Ya ampun, Adriana.
mendingan duduk aja

Boy, kamu lihat.

kayaknya aku udah ngakuat
Sebenarnya.
kayaknya aku udah ga ngakuat
Harus cerita ke orang lain.
Tapi aku udah gak kuat.
Aku udah gak tahan lagi, Boy.
Jadi suami lo yang ngelakuin semua itu?
Semua awalnya dia.
Baik banget Boy sama aku. Dia sangat.
Menyayangi aku, tapi.
Tapi semenjak.
Dia ketahuan selingkuh.
Boy dia ketahuan selingkuh.
Dia jadi kasar seperti ini.
Malu diliatin orang.
Kamu lihat kan?
Parah banget kan, Boy?
Aku udah gak kuat lagi, Boy.
Semenjak aku pergokin dia selingkuh.
Waktu malam itu, Boy.
Dia balik nyalahin aku.
Dia balik marah-marah.
Aku dipukul dengan kata-kata.
Boy, aku mau menggugat.
Bener-bener udah gak kuat lagi, Boy.
Aku harus ceraiin dia dan aku.
Mohon temenin aku buat.
Ceraiin dia, Boy. Temenin aku.
Takut kalau sendirian, Boy. Aku.
Kenapa nggak lapor polisi aja?
Boy, kamu tahu nggak, Boy?
Dia ngancam aku.
Kalau aku lapor ke polisi.
Dia gak akan segan-segan.
Melukai mamaku dan Dio.
Dio adik aku sendiri, aku gak.
Kuat kalau dia harus dilukai juga.
Boy. Aku gak kuat.
Jahat.
Aku gak.
Aku.
Aku gak.
aku gak kuat
Kalau kurang jelas.
Handphone. Oh my God, I'm
Rambo, apa lu lihat-lihat?
Lo kenapa minta gue ketemu di sini?
Anak serigala bikin masalah.
Ini bukan tentang anak geng serigala atau anak geng warrior.
Emangnya lo gak mau maafin si Raya?
Dia kayaknya udah nyesel.
Udah bikin lo kesel sama dia.
Atau bikin lo marah kayak gini.
Dia udah nyesel kok.
Gak cuma dia, Boy.
gue juga udah nyesel sama dia
Dan kayak lo lebih ngerti masalah ini.
Jangan berani jatuh cinta kalau lo takut patah hati.
Patah hati emang gak enak.
Lo seharusnya harus bersabar.
Karena gak semua yang lo pengen itu harus dimiliki sekarang juga.
Semua doa lu dikabulin sama Tuhan.
Gimana lo belajar untuk berusaha?
Gue udah gak mau kenal lagi sama yang namanya cinta.
Beruntung banget ya.
Nama dia Raya bukan Cinta.
Semua manusia itu terlahir egois, Mon.
Dan mereka selalu berusaha.
Untuk mempertahankan dirinya agar tidak tersakiti.
Tapi kalau mereka pakai cara kayak gitu,
Mereka malah menyakiti orang lain.
Orang yang deket sama dia.
Gue gak pernah ada niatan buat nyakitin Raya.
Tanpa lo sadari lo itu udah menyakiti Raya.
Dan ini juga hidup lo.
Gue juga gak bakalan maksa lo.
Untuk ikut apa yang gue harapkan.
Lo harus kasih kepastian sama Raya.
Selama lo gak kasih kepastian sama dia.
Itu berarti lo bakal menyakiti dia terus.
Gue bakal ketemu dia untuk ngasih kepastian.